Sekelompok muda-mudi yang tengah asyik berkerumun di kawasan Jembatan Layang Klender Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Seketika panik saat mengetahui kedatangan Satgas Tim Pemburu COVID pada Minggu malam.
Mereka yang takut ditangkap seketika berlarian menghindari petugas.
Sementara yang lainnya kabur dengan memacu sepeda motornya.
Usai membubarkan paksa kerumunan muda-mudi di kawasan flyover Klender,
Petugas juga merazia sejumlah warung makan yang berada di kawasan Kayu Putih, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Razia dilakukan lantaran para pemilik warung makan.
Didapati melanggar aturan masa PSBB ketat.
Yakni menyediakan fasilitas makan di tempat bagi konsumennya di atas jam 7 malam.
Jika biasanya petugas memberikan sanksi berupa penutupan selama 1 kali 24 jam.
Namun pada masa PSBB ketat kali ini,
Petugas langsung melakukan pembongkaran terhadap warung makan.
Yang melanggar aturan.
Lanjut kita penyisiran ke titik-titik kerumunan masyarakat.
Yang pada malam ini kita di lokasi flyover Klender.
Dan tadi juga sebelumnya kita sudah menyisir wilayah Kayu Putih.
Ada beberapa PKL yang masih buka dan makan di tempat.
Seluruh barang dagangan yang diangkut petugas langsung diamankan ke kantor.
Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Petugas mengaku akan terus menggelar razia serupa selama masa penerapan PSBB ketat.
Hingga tanggal 25 Januari mendatang.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.